Korban yang terluka, yang juga seorang jurnalis, Juan Arredondo, mengatakan bersama rekannya Brent Renaud.
Sedang mendokumentasikan warga Ukraina yang mengungsi saat terjadi tembakan.
Adapun Arredondo menderita luka pada bagian pinggang dan mendapatkan perawatan medis di rumah sakit.
Sementara itu, Brent Renaud tewas di tempat saat peluru mengenai bagian lehernya.
Andrei Nyebitov menyatakan bahwa kedua wartawan tersebut ditembak saat kendaraan yang mereka tumpangi.
Sedang berhenti di pos pemeriksaan jembatan Irpin di dekat kota Kiev.
Sebuah tanda pengenal surat kabar New York Times ditemukan pada jasad Renault.
Tetapi pihak New York Times menyebut bahwa Renaud tidak sedang bertugas untuk media tersebut pada saat kematiannya.
Cross the first bridge in Irpin. We're going to film other refugees leaving, and we got.
Into a car, somebody.
Offered to take us to the other bridge, and we crossed it.
Checkpoint and they start shooting at us. So.
The driver turned around and they kept shooting.
Two of us. My friend is Brandon Renault, and he's been shot and left behind.